Sementara itu, Sekjen Partai Nasdem Johnny G. Plate mengatakan bahwa partainya sampai saat ini masih konsisten dan berkomitmen berada di koalisi pemerintahan.
Terkait isu reshuffle yang berhembus, hal itu merupakan hak istimewa Presiden Joko Widodo yang tidak bisa dimiliki pihak lain.
Johnny G. Kominfo, Ibu Mira Khainisa. Plate menegaskan bahwa partainya konsisten membantu kerja-kerja Presiden Joko Widodo meski diterpa isu pergantian menteri. Kemudian juga sudah hadir bersama kita Wakabareskrim Polri, Bapak Irjen Polisi
Plate menilai bahwa saat ini yang dibutuhkan adalah gotong royong dan membangun soliditas kabinet dalam pemerintahan untuk memperkuat tujuan nasional di tengah tantangan yang dihadapi Indonesia.
Johnny berharap jangan ada pihak-pihak yang bersikap layaknya seorang presiden dadakan dan mempengaruhi hak istimewa presiden terkait reshuffle. Dan kita juga nanti menanti kehadiran Ketua KPU yang akan bersama-sama hadir pada sore.
Akan terus konsisten terhadap komitmen Nasdem bahwa penentuan anggota kabinet, ya perubahan anggota kabinet.
Adalah kewenangan prerogatif presiden.
Karenanya serahkan itu pada Bapak Presiden untuk mengambil keputusan dan kebijakannya.
Jangan sampai ada presiden-presiden mendadak di republik kita ini.
Presiden dadakan yang mencoba berasumsi dirinya sebagai presiden atau mempengaruhi presiden.
Mempengaruhi presidential rights.
Prerogatif presidensial rights presiden.